Setelah sebelumnya polisi menyebutkan 10 orang ditangkap terkait kasus dugaan makar.
Hari ini Kadiv Humas Polri Irjen Boy Rafli Amar menyebutkan ada 11 orang yang ditangkap pada 2 Desember kemarin.
Orang di antaranya disangkakan pasal 107 Junto pasal 110 KUHP terkait dengan tindakan makar.
Sementara kuasa hukum tersangka Ratna Sarumpaet, Yusril Ihza Mahendra, menyatakan tindakan yang dilakukan oleh ketujuh orang tersangka belum dikatakan tindakan makar.
Jadi ada 7 yang mendapatkan persangkaan pasal 107, juncto pasal 110 dan pasal 87 KUHP.
Jadi pada tataran permufakatan, makar di sini adalah makar permufakatan.
Di mana diyakini oleh penyidik walaupun makarnya belum terlaksana.
Baru pada tataran permufakatan itu sudah bisa.
Dilakukan penegakan hukum.
107 dari 110 dari KUHP itu memang ada kegiatan perencanaan.
Ya, proses untuk melakukan makar itu sendiri.
Yang meskipun belum terwujud, yaitu sudah bisa dipidana.
Karena deliknya adalah delik formil, jadi efek tidak selalu harus terjadi.
Dan kemudian juga terkait dengan itu adalah permufakatan.
Jadi orang bersama-sama melakukan satu kegiatan dan semacam satu kemufakatan.
Untuk melakukan satu tindakan makar.
Berkembang kemarin itu saya belum melihat bahwa betul-betul ada satu upaya.
Yang memenuhi segala unsur itu dapat dikatakan sebagai satu tindakan makar.
Tetapi kita pun harus menghargai juga bahwa polisi melakukan satu tindakan preventif.
Ya, jangan sampai makar itu benar-benar terjadi.